Mau ke kampus ya?
Berangkat dulu ya.
Berangkat ya, Pak.
Mari.
Ambil air sebentar.
Barang-barang udah gak ada.
Ada apaan sih?
Pagi-pagi udah ribut aja.
Kalau hilang ya udah lah.
Gue cuma mau nanya sesuatu.
Kalau boleh tahu.
Lo dapet dari mana sih?
Kenapa sih emangnya?
Lo mau tukar?
Itu toko nggak terima tuker barang.
Aduh, lo tuh kenapa sih?
Ditanyain malah anu anu.
Kalau nggak rusak ya udah.
Kenapa harus ribet sih?
Yang penting kan lo bisa dengerin musik.
Ini apa lagi sih?
Galak amat sih, Beb.
Lo free kan malam ini?
Gue punya tiket konser nih.
Gue duluan ya.
Ngeliatin kayak begitu.
Jangan asal nuduh.
Emang kamu benci sama mereka?
Emang gue benci sama mereka.
Tapi kalau ada juga.
Gua bikin dua-duanya pergi.
Gak usah dibahas.
Cowok sekarang kebanyakan dandan, malah ngelebihin gue kayaknya.
Pada ke mana ya cowok-cowok grunge zaman dulu?
Tuh anak sih lucu sebenarnya.
Cuman sayang aja cupu.
Coba kalau kerenan dikit.
Rambut dirapihin, terus jangan pakai tas kumel kayak gitu.
Main juga sih lo.
Masa sih Maura beneran nganggep gue lumayan?
Kenapa itu rambut?
Lihat, lihat, lihat. Ih, kenapa lu ganti model kayak begini?
Dadakan banget ini.
Ini rambut kenapa nih jadi speaky-speaky gabjabrik kayak begini?
Ibu jadul banget sih.
Ini tuh namanya bukan speaky speaky.
Iya, apalah namanya.
Kan ibu jadi kaget kayak begini.
Ibu kenapa sih?
Namanya juga nyari suasana baru.
Ya paling juga molor.
Udah jangan ngalihin. Kenapa?
Ngomong-ngomong, hubungan ibu sama bapak baik-baik aja kan?
Ya, baik-baik aja. Kenapa emangnya?
Kayaknya aja. Sorry, maksudnya.
Aduh, kapan ya aku bisa bahagia kayak dulu lagi?
Hidup kok jadi begini?
Tiap hari berantem sama istri.
Yang saban hari kerjanya ngomel melulu.
Pasti dia sengaja buka kandangnya.
Buat bikin aku sengsara.
Ternyata keadaan orang tua gue separah ini.
Kenapa gue nggak tahu sih?
Mau ke kampus ya?
Berangkat dulu ya.
Berangkat ya, Pak.
Nggak masalah kalau lo bilang gue cupu.
Itu emang bener.
Tapi yang penting.
Sekarang udah keren kan?
Kegep deh gue.
Tapi emang dia jadi.

Gue harus ngelakuin sesuatu.
Tapi gimana caranya?
Gue ngiri banget sebenarnya.
Tapi kenapa sih?
Gak ada cowok yang bisa ngerebut hati gue.
Jatuh hati deh gue sama cowok.
Kalau gue mau ngerebut hati Maura.
Gue harus jago main skateboard.
Waduh, gue harus mulai belajar nih.
Susah lagi sedikit.